Kita ke informasi lain, divonis 10 bulan pidana penjara, terdakwa Irfan Widianto mengaku sudah menjadi risiko yang harus dijalaninya.
Ia juga berharap bisa punya kesempatan untuk kembali melanjutkan karir sebagai anggota polisi.
Di antara enam anggota polisi yang menjadi terdakwa dalam perkara obstruction of justice atau dugaan perintangan penyidikan.
Hanya Irfan Widianto yang belum menjalani sidang etik di kepolisian.
Bagaimana Bang? Berharapnya gimana, Bang?
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan hukuman 10 bulan penjara terhadap Irfan Widyanto.
Terdakwa kasus perintangan penyidikan pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Dalam vonisnya, majelis hakim menyampaikan sejumlah pertimbangan yang memberatkan dan meringankan. Demikianlah diputuskan dalam sidang Pengadilan Majelis Hakim Negeri Jakarta Selatan.
Dalam memutus perkara ini.
Sementara itu tim kuasa hukum belum menentukan untuk mengajukan banding. Sebagai Banding ini merupakan hak terdakwa. Tadi kami diskusi dengan terdakwa sangatlah terbatas. Akhirnya kami berpikir-pikir terlebih dahulu, akan berdiskusi terlebih dahulu terhadap putusan ini. Dalam putusan tadi ada hal yang sangat menarik buat kami penasihat hukum karena ada dissenting opinion.
Salah satu majelis hakim, salah satu anggota majelis hakim menyatakan bahwa Irfan Widyanto ini tidak terpenuhi unsur pasal.
Yaitu dengan maksud bahwa Irfan ini tidak memiliki maksud atau tujuan.
Sehingga mengakibatkan rusaknya DVR seperti ini.